Kita ke informasi berikutnya. Satuan Tugas Maritim TNI Kontingen Garuda 28I tahun 2016 diberangkatkan ke Libanon Kamis kemarin.
Mereka akan menggantikan Satgas Kontingen Garuda 28H.
Upacara pelepasan kontingen Garuda ini digelar di Markas Komando Armada RI kawasan Timur Ujung, Surabaya.
Angkatan Laut sudah 9 kali mengirim pasukan perdamaian ke Libanon, namun baru pertama kali ini menggunakan pesawat udara.
Pasukan ini akan bertugas mengawasi perbatasan Libanon dan mencegah masuknya senjata ilegal ke negara itu.
Sehingga untuk mencegah terjadinya adanya penyelundupan-penyelundupan senjata terutama yang akan masuk ke daerah Lebanon.
Sehingga tugas Maritime Task Force kita melaksanakan surveillance, melaksanakan pemeriksaan kapal-kapal yang mau masuk ke wilayah Lebanon.